Media Vietnam menyebut Timnas Indonesia U23 sebagai lawan terberat Timnas Vietnam U23 di SEA Games 2024.
Demikian judul yang disematkan pada berita kehadiran Witan Sulaiman dan kawan-kawan di Tan Yen.
Media tersebut menyatakan Timnas Indonesia U23 merupakan kesebelasan yang telah berlatih secara khusus dan menargetkan emas dalam SEA Games ke-31.